Sempat menggeleng-gelengkan kepala saat polisi membeberkan perannya dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Selama konferensi pers, Peggy mengenakan baju tahanan berwarna biru diapit oleh dua petugas polisi.
Pegi sempat menggeleng-gelengkan kepala saat Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Kombes Jules Abraham Abast mengungkapkan perannya dalam kasus pembunuhan Vina di Cirebon.
Dan untuk membahas terkait ekspresi dan juga gerak yang dilakukan oleh Pegi Setiawan.
Kita bergabung dengan pakar mikro ekspresi, Dedi Triasmara.
Selamat petang, Mas Dedi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Mas Deddy, kalau dilihat dari ekspresi atau gerakan yang dilakukan dari tersangka Pegi.
Apa yang bisa dibaca berdasarkan mikro ekspresi?
Oke, terima kasih Mbak Cynthia.
Jadi ketika Mas Peggy ini di posisi ketika mendengarkan keterangan dari tadi dari polisinya membahas tentang skenario segala macam itu.
Dia sama sekali udah pasti sangat tidak nyaman ya, sangat tidak nyaman kelihatan di situ.
Dan kemudian dia sangat menunduk gitu ya, sangat menunduk, dia sama sekali nggak mau menatap ke depan.
Represent bahwa dia di posisi yang sangat, ya, saya tidak bisa membela apa pun.
Karena dia memang tidak dalam kesempatan untuk bisa menjelaskan situasinya, itu satu.
Karena ini kan lebih sifatnya keterangan itu ya.
Terus kemudian ketika dia kemudian banyak menarik nafas gitu ya, itu tekanannya, pressure-nya pasti berat banget.
Setiap orang yang dihadapkan pada posisi seperti itu pasti punya tekanan yang begitu besar.
Kalau dilihat dari gerakan apa ya namanya sempat menggeleng-gelengkan kepala.
Anda membacanya apakah ini hanya faktor tekanan karena ia akhirnya ditetapkan sebagai tersangka atau ada faktor lainnya, Pak Dede?
Ya, lebih ke misalnya ketika kita nggak yakin dengan apakah saya mengatakan itu, satu.
Atau kedua, nggak menyangka bahwa misalnya dia memang.
Sampai sedetail itu gitu ya. Itu hal yang kedua. Nah,
Ketiga, sebenarnya itu bagaimana saya.
Yang ngeresponnya seperti itu. Saya kalaupun misalnya.
Apakah benar saya melakukan itu benar-benar?
Ini semuanya berinteraksi, komunikasi di dalam dirinya dia sehingga responnya yang terjadi seperti itu.
Jadi dia sepertinya tidak terlalu yakin apakah dia benar-benar melakukan itu gitu ya. Titiknya gitu.
Pak Deddy, kalau dari studi keilmuan mikro ekspresi, apa yang Anda duga?
Yang Anda duga, yang Anda baca, dan apa yang ingin disampaikan seorang Peggy Setiawan saat konferensi pers itu berlangsung?
Satu, yang pertama dari sikap tubuhnya, walaupun dia posisinya memang tangannya di belakang ya.
Posisi menunduk itu menunjukkan bahwa kalau dia memang merasa dia totally tidak mau merasa disalahkan gitu kan ya.
Atau orang yang merasa dirinya pun sangat bersalah, dia pasti tidak akan berani ngadepin orang yang ada di hadapannya, gitu ya.
Di sisi lain kalau kita juga ada ketemu sama case ada orang yang berani menatap ke depan, nantangin gitu ya.
Nah, ini kan dia posisinya, saya posisinya tidak bisa melawan gitu, itu yang satu.
Yang kedua, karena dia udah di posisi udah di belakang itu.
Yang kedua, kemudian ketika dijelaskan kronologis kejadiannya, itu kan semua seperti berurutan gitu.
Nah, detail detail itu yang kemudian membuat dia semakin berpikir bahwa kalau secara ini ya, analisanya dia semakin berpikir ngelihat lagi, nge-refer lagi.
Benar nggak ini kejadiannya, ini gini lagi nggak ini.
Jadi dia lagi nge-recall semua apa yang dia rasakan itu untuk memvalidasi apakah yang benar-benar dia alami itu memang kejadiannya seperti yang diungkapkan itu.
Pak Dodi, ini kan di momen yang sama usai konferensi pers berlangsung, Pegi Setiawan juga langsung membantah kepada wartawan.
Ia menyempatkan diri untuk menyebut bahwa dirinya bukanlah pelaku dari kejahatan pembunuhan 8 tahun lalu.
Apakah ini menurut keilmuan Anda?
Bahwa ini jawaban dari ekspresi yang ia berikan saat konferensi pers.
Ya, di momen ketika dia bisa bicara, gitu kan ya, dalam konteks ini momen ketika dia bisa bicara, kemudian dia merasa bisa mengungkapkan gitu, pembelaan dirinya, bagian dari self defense.
Karena kalau enggak kan dia tahu konsekuensi logisnya ketika dia diputuskan bahwa dia memang benar benar bersalah, pasti kan konsekuensi logisnya sudah ada tuh ya Mbak ya.
Saya tetap terlihat atau saya akan mempertahankan diri saya, ya salah satu caranya adalah dengan defense mode.
Dia dengan saya nggak bersalah, dengan tanpa menyampaikan kalau istilahnya apa, kenapa dia nggak bersalahnya, di titik mananya.
Nah, itu yang kemudian dia perlu sampaikan detail-detail itunya.
Oke. Gitu, Mbak. Pak Dodi, ini kan di momen yang sama ini juga, tapi di sisi lain kita lihat bahwa saat tersangka Pegi Setiawan
Menggeleng-gelengkan kepala. Ada pula momen petugas kepolisian yang berada di sebelahnya berupaya untuk terlihat dalam tanda kutip yang ditangkap adalah menenangkan dengan cara merangkul.
Apakah ini memang upaya untuk menenangkan atau ada apa yang bisa Anda baca?
Ini opini ya, pendapat ya, asumsi ya, bahwa biar bagaimanapun orang yang ada di posisi seperti Mas Peggy.
Di depan hadapan begitu banyak orang mendapatkan tadi itu kronologis yang seperti itu pasti nggak mudah gitu kan ya.
Nah, empati yang dilakukan sama petugas ini untuk memastikan bahwa kan ada orang yang tidak cukup kuat untuk menahan beban itu sampai bisa aja suatu tiba-tiba ada kejadian orangnya pingsan atau apa, nah kira-kira gitu.
Lalu bagaimana dengan momen saat akhir konferensi pers, di saat Peggy berupaya untuk menyampaikan pendapatnya, menjawab pertanyaan dari wartawan? Ngomong.
Petugas juga berupaya langsung opini lagi ya, langsung berupaya untuk menahan.
Nah, kan karena ini masih dalam proses ya.
Proses artinya mau digali lebih lanjut, didalami lebih lanjut.
Sehingga supaya tidak mengacaukan atau kemudian misdirect dari apa yang sudah dilakukan.
Sehingga ya difokuskan ke situ dan juga memastikan bahwa tetap masih di koridor yang sama.
Jadi itu upaya upaya untuk memastikan itu saja sih, Mbak.
Jadi lebih ke arahnya ke situ, polisinya juga mau ininya tetap in corridor gitu ya.
Di sisi lain memang kan di sini tidak dalam proses.
Belum dalam konteks hak jawab, menjawab ininya.
Nah, di situ titiknya yang kemudian yang perlu menjadi perhatian.
Ada momen untuk siapa?
Mengklarifikasi biasanya terjadi di pengadilan atau di mana gitu ya.
Tapi ini kan lagi konferensi pers.
Ya bisa jadi ini momen yang tidak terlalu tepat untuk memberikan kesempatan orang untuk menyampaikan itu sih.
Pak Dodi, di sisi lain ada pula yang menyebut bahwa ini hanyalah sekedar.
Ekspresi ketika seseorang berada di dalam tekanan sehingga menimbulkan ketegangan syaraf.
Apakah bisa dilihat dari keilmuan Anda seperti itu?
Ya, kalau dari sepanjang perjalanan waktu dia konferensi pers begitu berdiri di depan itu.
Terus lihat dan dia lebih banyak menunduk.
Dan kemudian responnya dia lebih banyak stay.
Ya kalau dari dua di sisi dijaga.
Sehingga gerakan yang bisa dilakukan hanya dengan menggelengkan.
Jadi itu yang disampaikan oleh pikiran bawah sadarnya, saya enggak.
Kan karena ada orang yang saya nggak pelakunya.
Itu bagaimana mengafirmasi proses.
Afirmasi bahwa memang saya bukan misalnya.
Terakhir Pak Dodi, apa yang bisa Anda simpulkan berdasarkan keilmuan mikro ekspresi?
Konferensi pers yang berlangsung siang tadi?
Kalau dari sisi ini bagaimana perilaku yang bersangkutan.
Respon wajah yang bersangkutan ketika berada dalam situasi itu.
Siapa pun yang ada di posisinya Mas Peggy gitu ya.
Pasti akan mengalami tekanan yang begitu besar.
Apakah itu memang sudah jadi sebuah keputusan?
Kan ada proses sidik berikutnya ya.
Jadi prosesnya itu yang kemudian perlu benar benar dipastikan.
Yang benar-benar tidak dalam posisi.
Kemudian mengarahnya itu sudah.
Dijelaskan secara runut dengan data dan fakta yang ada.
Rasa rasanya itu akan menjadi validasi saja.
Untuk memvalidasi bahwa prosesnya sudah sampai di titik akhir.
Yang mendapatkan hasil yang terbaik.
Pakar mikro ekspresi sudah memberikan perspektifnya.